Presiden Joko Widodo menemui Timnas Indonesia di Istana Merdeka, Jakarta hari Senin kemarin.
Dalam acara jamuan ini, Presiden Joko Widodo juga memberikan bonus apresiasi sebesar 200 juta rupiah per pemain.
Senin siang rombongan Boaz Solossa dan kawan-kawan hadir di Istana Merdeka.
Timnas Indonesia yang juga didampingi pelatih Alfred Riedl.
Serta asisten pelatih Wolfgang Pikal langsung disambut Presiden Joko Widodo.
Usai berfoto bersama, Presiden langsung mengajak seluruh skuad Garuda untuk makan siang.
Meski gagal memboyong trofi AFF 2016, Presiden Jokowi mengapresiasi perjuangan anak-anak asuhan Alfred Riedl ini.
Dan berikut wawancara koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati dengan salah satu pemain timnas Andik Vermansah di Istana Merdeka. Timnas.
Timnas, pemain timnas pada hari Senin siang ini baru saja melakukan makan siang bersama dengan Presiden Joko Widodo.
Dan saat ini saya bersama dengan Andik dan tadi kita boleh ngobrol sebentar, Mas.
Tadi sebenarnya makannya menunya apa sebenarnya, Mas?
Oh, menunya enak sekali. Kayaknya ini setiap ini apa ya? Makanan ciri khas Indonesia ini keluar semua di sini gitu.
Kenyang nih, Mas. Hah? Enggak memang.
Memang enak sekali. Tadi ya malu-malu lah kalau di rumah mungkin habis itu.
Tadi apa sih Mas yang disampaikan oleh Pak Presiden tadi ketika pada saat makan siang tadi itu?
Yang terutama kami sangat terharu dan sangat apa ya, sangat.
Bangga sekali kita meskipun tidak menjadi juara satu, tapi beliau menghargai kita.
Saya sangat sangat apa ya, sangat senang lah diterima di tamu, apalagi kasih bonus, apalagi tanya masa depan kita bagaimana gitu.
Saya sangat sangat banyak terima kasih kepada Bapak Presiden dan Ketua Umum PSSI dan seluruh official dan pemain.
Tidak bermain pada leg kedua.
Apa yang bisa dipelajari pada saat gala
Jujur saya sangat sedih sekali di leg pertama itu saya menit 19 sudah keluar, itu sangat saya sedih sekali, nangis sampai saya sudah percaya dirilah untuk juara ini.
Saya sangat menyesal malam setelah pertandingan dan besok setelah pertandingan itu saya selalu gelisah gitu.
Nangis kenapa ini momen yang sangat berharga sekali. Tapi bagaimana lagi, mungkin semoga ada hikmahnya lah.
Kita masuk final itu.
Menyampaikan apa Pak ke Pak Presiden?
Saya adakan, ya itu tadi apa yang Anda lakukan itu saya minta semoga ini terlaksana lah. Saya minta masa depan saya bisa cerah karena kan sepak bola kan ada batasnya dibilang.
Mungkin umur 30 sudah mulai ini, saya ingin, saya kan juga berjuang buat negara, semoga ada, ya bukannya minta imbalan ya.
Pekerjaan tetap di daerah.
Saya gitu. Ya, semoga ini terlaksanalah biar nanti atlet-atlet itu semakin bersemangat lagi.